Pemerintah melalui Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia secara resmi.
Telah menolak hasil Kongres Luar Biasa KLB Partai Demokrat.
Yang menetapkan Moeldoko sebagai ketua umum.
Menanggapi keputusan ini, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono
Menegaskan tak ada lagi istilah Demokrat demisioner.
Ia menegaskan kepengurusan di bawah pimpinannya sah dan berkekuatan hukum.
Partai Demokrat akan membuka pintu maaf bagi Muldoko.
Serta kader ataupun mantan kader di kubu Muldoko yang menyesal.
Deputi Badan Pemenangan Pemilu DPP Partai Demokrat Kamhar Lakumani.
Dalam pernyataan pers kepada detik.com Jumat pagi menyatakan,
Bahwa SBY maupun AHY akan membuka pintu maaf bagi Muldoko.
Jika ia meminta maaf dan bersungguh-sungguh menyesali perbuatannya.
Sebelumnya, Partai Demokrat juga membuka pintu maaf bagi kader.
Ataupun mantan kader di kubu Muldoko yang menyesal.
Namun Kepala Bamkostra Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Menyatakan bahwa ada konsekuensi dan disiplin organisasi yang harus dijalankan.
Terkait hal ini, salah satu penggagas Kongres Luar Biasa Partai Demokrat kubu Muldoko,
Mark Supakoa menyebut pihaknya tidak akan bergabung dengan kubu AHY.
Max menegaskan tetap berjuang merebut Partai Demokrat.
Sejumlah simpatisan dan kader Partai Demokrat menggelar sujud syukur dan cukur gundul.
Karena mereka merasa senang setelah KLB versi Moeldoko ditolak oleh pemerintah.
Dan memutuskan AHY tetap sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Selain wujud syukur, cukur gundul warga secara sukarela ini.
Sebagai wujud kegembiraan dan dukungan kepada putra bungsu SBY.
Presiden ke-6 RI yang berasal dari Pacitan.
Tidak hanya itu, pengurus Partai Demokrat Pacitan juga berharap.
Agar seluruh simpatisan dan pendukung bisa bersatu kembali.
Tim Liputan CNN Indonesia.